Semoga saja ya hujannya semakin jarang dan kemudian banjir bisa langsung surut.
Karena puncak musim hujan yang diperkirakan akan berlangsung terus, pemirsa.
Hingga pertengahan Februari mendatang membuat petugas unit pelayanan kerja.
Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta terus bersiaga.
Iya, ancaman banjir dari luapan sungai yang melintasi beberapa wilayah ibu kota.
Memaksa para petugas bekerja keras untuk menanggulanginya.
Beginilah potret perjuangan petugas unit pelayanan kerja.
Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Mereka rela bertaruh nyawa dengan menyeburkan diri ke aliran sungai yang deras.
Demi membersihkan sampah-sampah yang terbawa arus di banjir Kanal Barat.
Kalijodo, Penjaringan, Jakarta Utara, Rabu siang.
Aneka jenis sampah mereka singkirkan supaya arus air bisa mengalir dengan lancar.
Dan tidak tersumbat hingga meluap ke pemukiman warga di sekitarnya.
Bagi para petugas ini, membersihkan sampah-sampah yang terbawa arus sungai.
Merupakan rutinitas yang mereka kerjakan setiap hari.
Terlebih saat intensitas curah hujan di ibu kota sangat tinggi.
Dibutuhkan tingkat kewaspadaan yang tinggi.
Dalam satu malam, para petugas ini berhasil membersihkan sekitar 39 kubik sampah yang terbawa arus.
Ya memang ini kan udah program dari pemerintah DKI untuk pembersihan sampah-sampah.
Seperti sampah-sampah ini kan pada nyangkut kolong. Nah, ini.
Pekerjaan para petugas dari UPK Badan Air Dinas Lingkungan Hidup Pemprov DKI Jakarta ini.
Memiliki tingkat resiko yang tinggi.
Meski demikian, keselamatan dalam bekerja tetap menjadi prioritas.
Dengan mengenakan jaket pelampung setiap terjun ke sungai.
Buah dari kerja keras mereka adalah terbebasnya permukiman warga di sekitarnya dari banjir.
Fakih Haitami, Jakarta.